Sudah hampir satu bulan lebih, kawat berduri ini berdiri kokoh di kawasan Medan Merdeka Barat, Jakarta Pusat.
Setiap kali aksi demonstrasi terkait dengan penolakan Undang-Undang Cipta Kerja berlangsung.
Kawat berduri ini seakan-akan menjadi simbol kuat bagi masyarakat.
Bahwa diperlukan kekuatan yang masif dan juga menyeluruh untuk merubah situasi yang sulit seperti saat ini.
Tak kunjung mendapatkan respon positif dari pemerintah.
Ide pembangkangan sipil pun dinilai menjadi logis untuk dilakukan.
Untuk menegur pemerintah bahwa ada situasi kritis yang perlu diperhatikan seperti saat ini.
Aliansi Gerakan Buruh Bersama Rakyat atau Gebrak menilai bahwa ide pembangkangan sipil adalah langkah yang tepat.
Untuk menolak Omnibus Law Cipta Kerja karena aksi demonstrasi turun ke jalan tak lagi mendapat respon positif dari pemerintah.
Gebrak juga menilai bahwa himbauan pemerintah untuk menggugat melalui Mahkamah Konstitusi adalah langkah yang keliru.
Karena Presiden sendiri sempat meminta dukungan kepada MK.
Merasa tak memiliki jalan lain karena tak percaya kepada eksekutif, legislatif, dan yudikatif.
Gebrak mendefinisikan pembangkangan sipil sebagai aksi mogok kerja, mogok kuliah,
Hingga berhenti membayar pajak sebagai cara paling efektif untuk menolak Undang-Undang Omnibus Law tanpa menciptakan aksi kekerasan.
Jadi misalnya kalau yang kita gunakan adalah pemogokan umum.
Misalnya pemogokan umum.
Artinya kita akan menghentikan aktivitas produksi di pabrik-pabrik.
Aktivitas mungkin belajar mengajar juga di masa pandemi ini.
Aktivitas kerja mungkin di kantor-kantor atau di gedung-gedung.
dan juga aktivitas masyarakat yang lain.
Kalau itu benar-benar diikuti, maka juga ini akan berdampak tidak baik tentunya untuk pemerintah atau negara kita.
Tenaga ahli utama kantor staf Presiden Doni Gahral mengingatkan.
Bahwa ada sejumlah sanksi bagi masyarakat yang melakukan gerakan pembangkangan sipil, terlebih jika memutuskan untuk berhenti membayar pajak.
Dan saya pikir ini bukan momen untuk melakukan pembangkangan sipil.
Karena kepentingannya masih belum bisa menggait berbagai kepentingan lain untuk menjadi satu gerakan yang masif.
Dan ingat, tumbangan sipil itu ya contohnya adalah misalnya tidak membayar pajak.
Tidak menaati aturan-aturan dibuat pemerintah.
Kalau tidak ada solidaritas yang luas, maka itu pidana gitu. Ya.
Kalau pidana maka akan diproses secara hukum.
Orang tidak bayar pajak ya ada pidananya.
Orang tidak mau aturan ya ada pidananya begitu.
Sosiolog Hari Nugroho menyebutkan bahwa gerakan pembangkangan sipil merupakan aksi non-violence yang memiliki pesan moral kuat khususnya dalam penolakan Omnibus Law.
Meski pemerintah telah menyebutkan terdapat sejumlah sanksi pidana.
Ia menilai bukan tak mungkin gerakan ini akan menjadi gerakan yang masif dan efektif.
Namun konsolidasi antar kelompok buruh yang sama-sama menolak Omnibus Law harus memiliki kesepakatan untuk bergerak bersama.
Tapi juga bukan tidak mungkin bahwa gerakan seperti ini itu punya efek yang tidak kecil dalam jangka waktu yang agak panjang misalnya.
Pertama yang pasti adalah sebetulnya pembangkangan sipil itu kan sebetulnya juga selain tekanan secara masif gitu ya.
Tapi juga dia sebetulnya mempunyai makna simbolik gitu.
Ini ada satu kebijakan yang tidak didukung secara luas oleh masyarakat dan kemudian atau kelompok-kelompok masyarakat.
Dan kemudian memberikan konsekuensi bahwa regulasi ini atau undang-undang ini sebetulnya tidak mewakili kepentingan juga sebagian besar.
Dan sebagian jumlah orang yang cukup besar begitu.
Sementara itu, dua kelompok buruh dari KSPI dan KSPSI.
Saat ini masih memilih untuk menggugat ke MK.
Namun jika putusan persidangan oleh Majelis Hakim MK tak dirasa adil bagi para buruh,
Bukan tak mungkin langkah pembangkangan sipil juga akan diambil untuk memperjuangkan nasib kaum buruh.
Tapi kita memilih jalur konstitusi karena kita masih percaya Mahkamah Konstitusi akan memutuskan dengan seadil-adilnya.
Tapi bila rasa keadilan itu tercederai,
Rasa keadilan itu terampas.
Oleh kekuasaan dan pemilik modal.
Maka tak ada pilihan lain.
Hanya satu.